Iya, kenapa yuk?
Iya, rapat kan nanti 1.30 ya?
Dicepetin jam berapa?
12.30 bentar lagi dong.
Ya, yaudah deh, yaudah, yaudah, yaudah.
Nah, yaudah nanti gue nyusul deh.
Telepon Pak Supir dulu kali ya.
Bapak di mana ya, Pak?
Rapat saya soalnya dimajuin nih, Pak.
Jadi 12.30, Pak?
Masih jauh banget ya, Pak? Macet.
Ya, yaudah deh Pak, nanti saya telepon lagi deh.
Duh, mepet banget nih, nggak akan keburu.
Menteri Perhubungan Ignasius Jonan mengeluarkan surat edaran.
Yang intinya melarang kehadiran layanan ojek online.
Seperti GrabBike, Lady Jack, dan tentu saja Gojek.
Menurut Kemenhub, pengoperasian ojek online.
Tidak memenuhi ketentuan Undang-Undang Nomor 22 Tahun 2009.
Tentang lalu lintas dan angkutan jalan.
Serta Peraturan Pemerintah Nomor 74 Tahun 2014.
Tentang Angkutan Jalan.
Karena ketentuan angkutan umum.
Adalah harus minimal beroda 3.
Dan memiliki izin penyelenggaraan angkutan umum.
Padahal selama ini Gojek dianggap membantu masyarakat untuk bepergian.
Memang pada akhirnya Menhub melunak.
Untuk tetap beroperasi di jalanan.
Namun, bukan tak mungkin.
Ke depannya polemik ini akan muncul kembali.
Aduh, nggak pas banget, untung nggak telat.
Ojek online seperti Gojek yang baru saja saya gunakan.
Merupakan inovasi terbaru di era digital seperti ini.
Kehadirannya menimbulkan pro dan kontra.
Sebab transportasi seperti ini.
Dianggap belum ditata di dalam undang-undang.
Ide dari ojek online seperti ini.
Menjadi penghubung ke transportasi utama.
Seperti Transjakarta.
Dan juga menjadi alternatif transportasi di Indonesia.
Yang memang belum memadai.
Terlepas dari itu,
Pemerintah dan perusahaan seperti Gojek.
Perlu duduk bersama.

Tidak lagi kesusahan.
agar masyarakat seperti saya
Indonesia.com.